Informasi data warga yang terkonfirmasi positif COVID-19 bisa diakses di website lawancovid19.surabaya.go.id.
Selain nama kampung, informasi ini dilengkapi juga jumlah orang lengkap dengan status medis serta peta permukiman.
Upaya pemerintah kota membuka sebaran penularan COVID-19 hingga alamat dan jumlah pasien di sebuah pemukiman ini.
Diapresiasi epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya Atoillah Isfandiari.
Menurutnya, pembukaan identitas terbatas bisa meningkatkan kewaspadaan publik terhadap risiko penularan COVID-19.
Meski begitu, ia memperingatkan pemerintah kota jika tidak dibarengi edukasi terus-menerus terkait COVID-19.
Pembukaan data ini akan berdampak pada stigmatisasi dan pengucilan pasien COVID-19 beserta keluarganya.
Pasalnya, sampai saat ini.
Tidak sedikit pasien dan keluarganya yang mengalami kejadian serupa.
Pedang bermata dua apabila tidak disosialisasikan dengan baik. Yang saya maksud mungkin bagi orang yang tidak paham, ini akan menjadi stigmatisasi. Jadi orang akan jadi takut dan kemudian menstigma dengan adanya pembukaan alamat ini, pihak Pemkot harus berkoordinasi dengan RT RW di dalam rangka untuk mengedukasi warganya bahwa ini bukan untuk stigmatisasi, tetapi ini untuk lebih ke kewaspadaan. Athoillah kembali menegaskan, edukasi adalah kunci.
Pembukaan data alamat ini direspon beragam oleh warga yang keluarganya dinyatakan positif COVID-19.
Yang keberatan data alamat ini dibuka khawatir stigma dan pengucilan akan terus terjadi.
Pengucilan bukan hanya pada orang yang terkonfirmasi positif saja.
Melainkan juga pada anggota keluarga lainnya.
Saya sih menurut saya lebih elok kalau nggak usah dibuka datanya.
kalau di keluarga besarnya itu juga sedikit bahasanya sedikit dikucilkan
sementara warga yang setuju menganggap upaya ini membuat warga berhati hati menjaga kesehatan
Itu kita kayak stigmanya masih takut gitu, takut tertular atau
Gimana gitu. Apalagi kemarin Mas Didik sempat cerita kalau di keluarga besarnya itu juga sedikit bahasanya, mungkin bahasa kasarnya sedikit dikucilkan gitu. Sementara warga yang setuju menganggap upaya ini membuat warga
Berhati-hati menjaga kesehatan. Warga yang dinyatakan positif COVID-19 dan keluarganya tidak perlu berkecil hati dan tetap optimis tanpa perlu memperdulikan cibiran warga.
Setuju aja sih kalau aku.
Jadi kalau misalnya seperti itu dibuka, jadi biar aware gitu loh bahwa di daerah situ memang banyak yang terjangkit.
Dan kalau misalnya kayak gitu, itu tergantung dari si apa pengurus ya, pengurus, Kak.
Pengurus area tersebut supaya bisa antisipasi gitu loh. Oh.
Di alamat ini udah banyak ini, ini, ini.
Kalau saya sih sebagai orang terdekat, kalau saya nggak ada masalah sih.
Bagi Atoilah, beda pendapat soal pembukaan data ini wajar karena tiap keluarga memiliki pengalaman yang berbeda.
Athoillah meminta pemerintah kota juga memberikan data lokasi-lokasi mana yang menjadi tempat penularan tertinggi.
Menurutnya, informasi ini lebih penting bagi publik mengingat penularan di Surabaya didominasi penularan lokal.
Dari catatannya, rumah ibadah dan pasar yang paling banyak menjadi lokasi penularan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.